Ahmad Riza dipanggil dengan agenda dimintai keterangan terkait dengan dugaan pelanggaran protokol kesehatan di wilayah Petamburan yang terjadi awal November lalu.
Dan dugaan pelanggaran protokol kesehatan lainnya di wilayah DKI Jakarta.
Ya, Ahmad Riza Patria ini seharusnya diperiksa pada 19 November lalu, namun berhalangan hadir karena menghadiri acara pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Di mana sebelumnya Polda Metro Jaya memanggil Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan untuk dimintai keterangan terkait dugaan pelanggaran protokol kesehatan di wilayah Petamburan pada 14 November lalu.
Kita saksikan ini pernyataan dari Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Akan hadir ya hari ini jam Senin, tanggal berapa sekarang?
Akan memenuhi panggilan Polda Metro Jaya terkait klarifikasi masalah di Petamburan.
Saya akan memberikan keterangan, fakta dan data apa adanya sejauh yang saya ketahui sesuai dengan peraturan perundang-undangan ketentuan yang ada.
Jadi tidak ada yang saya tambahkan dan juga tidak ada yang saya kurangi.
Mudah-mudahan keterangan saya bisa memberi manfaat.
Memberikan kejelasan sehingga terang benderang apa yang diharapkan semua pihak secara adil, secara proporsional.
Berkas yang disiapkan ya biasanya peraturan aja, pergub dan lain-lain, kepgub dan sebagainya ya.
Peraturan perundang-undang udah ada, staf sudah bawa berkas-berkas yang diminta.
Pak, klarifikasi ini hanya untuk di Petamburan atau di Tebet juga? Karena kan Ya,
Yang di
Ini undangannya Petamburan, ya nanti kita akan memberikan.
Apa pun nanti yang ditanya, apa pun mau yang di mana, kapan pun kita akan memberikan keterangan.
Prinsipnya saya sebagai warga negara harus memenuhi tugas dan kewajiban saya, di antaranya memenuhi undangan klarifikasi atau undangan lainnya.
Ya Pak, terkait penolakan swab dan rapid test dari warga kayak gitu kan ada peraturan daerah nomor 2 tahun 2020. Ya, terkait dengan
Dengan swab memang ada ketentuan di Perda.
Tidak boleh menolak, ya, termasuk divaksin juga tidak boleh.
Itu ada aturan dendanya maksimal sampai 5 juta, bahkan kalau ada tindakan kekerasan bisa sampai 7 juta. Ya.
Nanti kita akan terus dari pihak kami, Pemprov Dinkes, akan terus berupaya agar seluruh masyarakat yang ada dalam kerumunan yang berpotensi.
Ada gejala dan sebagainya, terpapar virus corona, kita minta agar melakukan tes swab.
Tes swab bisa dilakukan.
Oleh siapa saja, oleh pihak kami bisa, kami siap membantu puskesmas, rumah sakit, daerah, kemudian juga bisa dibantu pihak lain.
Seperti Polda, Kodam ingin membantu, tentu kami terima kasih.
Lainnya boleh membantu atau dilakukan secara swadaya, mandiri oleh organisasi ormas atau pihak-pihak tertentu boleh saja.
Yang penting lakukan swab untuk memastikan keamanan, keselamatan dirinya, keluarganya, lingkungannya, dan kita semua.
Jadi kita minta semuanya patuh dan taat.
Pak Wagub, saat ini kan sudah ada 80 yang positif, Pak, dari kerumunan itu, tanggapannya?
Semua yang positif akan dilakukan kontak tracing dan treatment.
Ya, prinsipnya kita minta bahwa masyarakat untuk lebih disiplin, patuh dan taat.
Ya nanti diatur ya, ada nanti ada ketentuannya.
Nanti akan ada pihak dari Dinkes, Satpol PP.
Yang mengatur penerapan daripada perda ya.
Ya, baru saja kita ikuti bersama pernyataan dari Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Yang disampaikan langsung dari kawasan Polda Metro Jaya, di mana Ahmad Riza Patria tiba di Polda Metro Jaya pada pukul 11.
Lewat 10 waktu Indonesia Barat, di mana ia mengkonfirmasi.
Menyatakan bahwa kedatangannya di Polda Metro Jaya hari ini adalah untuk memenuhi panggilan Polda Metro Jaya.
Terkait dugaan pelanggaran protokol kesehatan di wilayah Petamburan.
Di mana Ahmad Riza Patria juga menyampaikan bahwa ia akan memberikan klarifikasi atau keterangan.
Sesuai dengan yang akan ditanyakan oleh Polda Metro Jaya.
Ia juga sudah menyatakan menyiapkan berkas pergub yang dibawa untuk disampaikan kepada Polda Metro Jaya.
Dan tadi dia juga menyatakan bahwa terkait tracing sendiri, Maggie, bahwa
Tracing akan dilakukan kepada siapa pun, tidak pandang bulu yang dinyatakan positif COVID-19.
Kita lihat saja nanti hasil dari pemeriksaan hari ini.
Kita akan terus memantau perkembangan pemeriksaan dan tentunya ini sudah ditindak tegas ya.
Karena Petamburan sudah menjadi salah satu klaster baru COVID-19.